Bank Indonesia meluncurkan fitur transaksi terbaru.
Kris Tuntas bertepatan dengan Hari Kemerdekaan ke-78 Republik Indonesia.
Momen ini sekaligus menjadi tanda dimulainya kerjasama interkoneksi pembayaran.
Antara Indonesia dengan Singapura melalui QR.
Apa yang kita hadiahkan hari ini?
Satu adalah KRIS Tuntas, QR Indonesian Standard.
Untuk tarik tunai, untuk transfer, dan juga untuk setor.
Yang kedua, kita hari ini juga hadiahkan, kita uji coba.
Kris antar negara antara Indonesia dengan Singapura.
Ini menjadi bentuk kontribusi dan juga hadiah dari Bank Indonesia dan industri ASPI.
Untuk mewujudkan bagaimana mendigitalkan ekonomi keuangan Indonesia.
Untuk memperluas fitur-fitur kita sesuai dengan blueprint sistem pembayaran Indonesia.
Kris Tuntas dikembangkan oleh Bank Indonesia.
Yang bekerja sama dengan Asosiasi Sistem Pembayaran Indonesia.
Dan penyelenggara jasa sistem pembayaran.
Proses ini telah melalui berbagai tahapan.
Termasuk fase uji coba yang diikuti oleh 16 penyedia jasa pembayaran.
Dan penyelenggara infrastruktur sistem pembayaran sebagai first mover.
Ini ada yang kita sebut ada first movernya.
Semuanya diuji di sandbox gitu ya. Kita punya sandbox, kemudian tentu standarisasinya.
Harus disamakan dulu dan itu ada teknologi yang cutting edge gitu ya.
Cukup canggih gitu untuk bisa mengadop ini.
Tentunya harapannya semuanya akan bisa memberikan keamanan dan keandalan.
Fitur QRIS Tuntas mempermudah pengguna dalam bertransaksi dengan skema harga yang lebih efisien.
Baik melalui ATM, mobile banking, maupun uang elektronik.
Inisiatif dari Bank Indonesia adalah nggak perlu lagi lah melalui US dollar gitu ya.
Tapi langsung saja Singapura dengan Indonesia, baht dengan rupiah, ringgit dengan rupiah.
Jadi memperkuat kerjasama antar G2G, Bank Sentral Indonesia dengan Bank Sentral ASEAN.
Lalu kelebihan yang lain adalah KRIS Tuntas dananya lebih cepat efektif, ya.
Kalau rata-rata QRIS pembayaran itu biasanya next day settlement.
Baru terima rupiahnya.
Sementara kalau keris tuntas langsung efektif.
Kris Tuntas berlaku secepat-cepatnya 1 September 2023 dan selambat-lambatnya 30 November 2023.
Bank Indonesia berkomitmen untuk terus bersinergi dengan pemerintah, pelaku industri, serta masyarakat.
Dalam mengembangkan inovasi fitur QRIS secara berkelanjutan untuk memperluas kerjasama.
Baik di dalam negeri maupun lintas negara.